Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Satu kantong jenazah korban kebakaran Lapas Kelas 1 Tangerang.
Tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Rabu siang.
Dan langsung dibawa ke dalam kamar jenazah.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Mabes Polri,
Brigjen Polisi Rusdi Hartono mengatakan.
Seluruh jenazah sudah tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Setelah menerima 41 kantung jenazah korban kebakaran.
Tim DVI langsung melakukan identifikasi.
Data ini nantinya akan disampaikan kepada keluarga korban dan masyarakat.
Rumah Sakit Polri Kramat Jati juga sudah membuka posko antemortem.
Untuk keluarga korban yang ingin menyerahkan data.
Untuk keperluan identifikasi korban.
Oleh karena itu, dari tim memohon kepada keluarga.
Agar dapat segera ke pos antemortem.
Untuk memberikan data-data.
Yang berkaitan dengan 40.
Satu korban yang telah diterima oleh Rumah Sakit Polri.
Sekali lagi, tentunya tim akan segera bekerja.
Untuk menuntaskan kejadian ini.
Dan tentunya ingin cepat memberi kepastian.
Kepada para keluarga korban.